Kalau Putri nggak bujukin aku buat makan malam sama mama.
Aku juga gak akan mau.
Dan satu lagi, Ma.
Mama gak usah sok deket sama Putri.
Apalagi sampai mau deketin mamanya Putri.
Mama gak usah ikut campur urusan aku.
Rizky denger mama, mama tuh cuma.
Pasti momen ini udah lama banget dinanti-nanti sama Tante Lydia.
Makanya dia bahagia banget waktu denger Rizky mau ngajak dia makan malam.
Sampai-sampai dia gak berhenti senyum gitu.
Itu kayak Putri lagi bujuk-bujukin Rizky.
Apa jangan-jangan Rizky berubah pikiran gak mau makan bareng tante?
Ya enggak lah, Tante.
Tante gak usah khawatir.
Citra juga yakin kok.
Pasti Putri bisa menangin hatinya Rizky.
Jadi, Tante nggak usah cemas ya.
Iya.
Aku pasrah kalau sampai Rizky mau batalin rencana makan malamnya sama aku.
Gue mau dinner sama nyokap gue.
Lo gak mau nebeng gue?
Nyampe mana gitu?
Lagian gue masih pingin sama Putri kok.
Ke mobil dulu ya, Ma.
Gue cabut ya.
Tante berterima kasih sama kamu.
Karena Rizky udah bisa.
Kenal sama kamu.
Tante permisi dulu ya.
Gue seneng banget liatnya.
Pelan-pelan, gue yakin masalah Rizky pasti cepat selesai.
Lo ada masalah apa?
Cerita sama gue.

Lo tau dari mana?
lo tau dari mana put
Kita emang belum kenal lama.
Jadi ya gue tau lah.
Kalau sahabat gue lagi beda dari biasanya.
Lo kelihatan gak ceria.
Kayak lagi mendem sesuatu.
Gak usah tapi-tapian.
Kaku banget kayak kanebo baru.
gue pasti bantuin lo tau gue kan
lo tau gue kan
lo bantu gue
lo bantu gue
lo bantu gue
lo bantu gue
Nyuruh Pak Udin pulang duluan.
Kapan-kapan kita dinner bareng Putri dan mamanya yuk.
Kamu tahu nggak mamanya Putri itu sekarang kerja di mana sih?
Atau mungkin kamu tahu tempat kerjanya di mana?
Mama tuh pengen banget deket sama mereka.
Mah, bisa gak sih?
Mama gak usah nanya macem-macem.
Asal mama tahu.
Acara makan malam ini bukan ide aku, Ma.
Kalau Putri nggak bujukin aku buat makan malam sama Mama.
Aku juga gak akan mau.
Dan satu lagi, Ma.
Mama gak usah sok deket sama Putri.
Apalagi sampai mau deketin mamanya Putri.
Mama gak usah ikut campur urusan aku.
Rizky, denger mama, mama tuh cuma mau kenal deket sama pacar kamu.
Emang mama salah ya?
Putri bukan pacar aku, Ma.
Kelepasan. Kalau mama.
Mengira dengan.
Hubungan aku sama.

tentu aja pak
Keadaan.
Tau gak, kata bokap gue, pangeran bakal datang ke rumah gue bawain sesuatu.
So sweet banget kan?
Pangeran kayak gitu karena idenya sendiri.
Atau ada campur tangan sama your daddy?
Ya, of course ada campur tangannya sama my daddy lah.
Tapi kali ini beda.
Bokap gue inisiatif sendiri suruh pangeran ke sini.
Emang ya, bokap gue emang the best deh. Dia tahu banget gue mau apa.
Lo tuh ya, Mel.
Poin gue tuh bukan itu.
By the way, udah jam segini kok pangeran belum datang juga sih?
Tapi I'm pretty sure dia bakal datang.
Pangeran udah pulang ke rumah belum?
Udah pergi lagi ke rumah Mel katanya.
Oh, terus bingkisan yang saya siapin udah dibawa sama dia?
Oke, baguslah kalau gitu.
Bener-bener tuh anak.
Mesti diancam dulu sama papa.
Baru kamu mau nurutin omongan papa.
Aku juga harus balas.
Aku harus masak untuk dinner bersama my future wife and my daughter.
Tinggal ikut tutorial ini aja.
Oh, masukin garam sedikit.
Aduh, pada sedikit lagi masakannya jadi mateng nih.
Perasaan gasnya belum habis, baru kemarin beli.
Aduh, masa harus dipancing sih pakai korek?
Tadi belnya udah bunyi and I'm pretty sure, so sure malahan kalau itu pangeran.
di sini mbak gue juga
mbak gue juga
pertanyaan pertama apa kapasitifnya kita ini
mbak aku mau panggil
aku mau panggil
Kok cuma bingkisannya aja sih?
Apa jangan-jangan dia cuma kirim pakai kurir lagi?